Badrika, mana mungkin ada manusia di sini?
Lihatlah dirimu. Kamu tampan sekali hari ini.
Kamu baru tahu kalau aku tampan.
Dari dulu aku tampan.
Kamu benar-benar menggoda aku, Badrika.
Gunung Kawi itu jauh sekali, Nak.
Kami ingin mengikuti sayembara.
Diikutin oleh banyak jawara.
Dari seluruh tanah Jawa, Bu.
Dan hadiahnya cukup besar.
Kepeng uang emas.
Besar sekali hadiahnya.
Sayembara apa itu?
Aku juga belum tahu.
Apa yang akan kami pertandingkan nanti?
Ibu tidak akan izinkan kamu pergi ke sana.
Hanya demi hadiah sebesar itu.
Ibu tidak mau.
Izinkan aku pergi.
Tidak akan terjadi apa-apa padaku.
Aku akan pulang dengan selamat.
Siapa yang akan berani mengantar kamu pulang dengan selamat?
Dan siapa nanti yang akan berani mengantar kamu pulang?
Tanpa kamu kurang satu apa pun.
Ibu ini cuma punya kamu satu-satunya.
Ibu tidak punya siapa-siapa lagi.
Kalau terjadi apa-apa sama kamu.
Ibu yang akan mati.
Ibu ndak akan kehilangan aku, Bu.
Doa dan restu dari ibu yang selalu menjagaku.
Ada Allah yang selalu bersamaku, Bu.
Apalagi yang harus ibu takutkan?
Kamu benar, Nak.
Ada Allah yang akan menjagamu di mana pun kamu berada.
Doa dan restu ibu selalu bersama kamu, Nak.
Terima kasih, Bu.
saya akan mencari ibu
saya akan mencari ibu
Sudah beberapa hari kamu tidak sadarkan diri.
Badrika tidak boleh tahu ada pemuda ini di sini.
Bisa tamat riwayatnya.
Kamu tahu Ahmad ini?
Aku telah berhasil merebut tongkat saktiku dari Kiai Jabat.
Hebat sekali kamu, Badrika.
Kamu baru tahu kalau aku hebat.
Biasanya kamu selalu memarahiku kalau aku ke sini.

selamat malam bapak
Kamu benar-benar menggoda aku, Badrika.
Bara, Aji, akhirnya kita sampai.
Ini dia nih tempat sayembaranya.
Ramai sekali tempat ini.
Mereka kan juga mau memenangkan sayembara, Ji.
Memangnya kamu saja yang mau menang.
Wajahmu kenapa, Bara?
Aku merasakan sesuatu, Ji.
Bukan sesuatu yang baik.
Ada kekuatan jahat yang menyelimuti tempat ini.
Mulai aneh lagi.
Mulai ngawur lagi bicaranya.
Aku serius, Sir.
Aku bisa merasakannya.
Perasaan ini begitu kuat.
Yang penting kalian menang.
Dapat hadiah besar.
Bicara apa kamu? Coba bilang sekali lagi. Enggak, saya enggak ngomong apa-apa.
Ya tadi? Bara, kamu ngomong ya? Loh, kok jadi aku?
Jelas-jelas kamu yang bicara, Basir.
Tuh.
Ah!
jangan cari masalahku kalau tidak mau bikin masalah
Hah!
Apa sih, Bara?
Kamu tuh ya, Sir.
Sahabat lagi berkelahi bukannya dilerai.
Biarkan saja, Bara.
Orang sombong seperti dia harus dikasih pelajaran.
Berani-beraninya kalian membuat keributan di sini.
Siapa gadis itu, Kerungsung?
Dia salah satu abdi setiaku yang bisa selalu aku andalkan.

Dialah yang akan membantu kita untuk mendapatkan cawan Rogo Sukmo.
Dan dialah yang akan memimpin sayembara ini.

Kamu sudah merencanakan ini dengan sempurna.
ternyata kamu sudah merencanakan ini dengan sempurna
aku tidak salah mengandalkanmu
Aku tidak salah mengandalkanmu.
Seharusnya kalian berdua sudah diusir dari tempat ini.
Dia yang mulai duluan.
Kalau kalian ingin menunjukkan kehebatan kalian, bukan di sini tempatnya.
Tetapi nanti saat sayembara sudah dimulai, aku tidak ingin lagi mendengar ada keributan di sini.
Jika ada yang melanggar peraturanku, maka aku tidak akan segan-segan mengusir orang itu.